Tidak menolak kan? Mama secepatnya menghubungi keluarga kita untuk mengatur rencana perjodohan kalian berdua. Oke?
Hanya ini satu-satunya peninggalan Bapak yang bisa aku bawa.
Apa isi kotaknya sih, Pak?
Kok Nora nggak boleh tahu?
Suatu saat nanti pasti kamu akan tahu, nak.
Aku kangen Bapak.
Kok Bapak gak pernah nunjukin sama aku?
Sudah, jangan nangis lagi, Nak, ya.
Ibumu sudah meninggal.
Jadi kamu jangan tanya-tanya ibu lagi ya.
Kan masih ada bapak.
Kita bertiga kan?
Lalu siapa perempuan ini?
Apa hubungannya ya sama bapak?
Makasih ya, sayang.
Kinta kan dari kemarin-kemarin udah minta itu Mercy baru.
Itu malah mama yang dikasih.
Tante yang akan belikan mobil baru untuk kamu.
Terima kasih ya.
Aku bener-bener gak nyangka kalau ternyata kamu ingat hari ini ulang tahun aku. Gak.
Aku lupa ulang tahun teman terbaik aku.
Kayaknya urusan ibu udah mulai nih.
Papa juga gak mau ikut ikutan.
Ini urusan ibu-ibu.
Calon menantu tante makin lama makin cantik aja.
Ya, memang itu yang kita mimpikan dari dulu kan.
Sayangnya Arka sampai sekarang masih menganggap Kinta itu kan sebagai teman biasa.
Kamu tenang aja.
Kamu gak usah mikirin soal itu.
Arka itu punya prinsip.
Bahwa dia akan menikah dengan gadis pilihan aku.
Atau gadis pilihan Mas Sutomo.
Dan aku rasa Mas Sutomo tidak keberatan kalau Kinta menjadi calon istrinya Arka.
Tapi masalahnya, Tante.
Kinta sampai sekarang masih jomblo.
Kamu tenang aja.
Tante yang akan atur semuanya.
Secepatnya kamu akan menikah dengan Arka.
Dan yang paling penting,
Kamu akan tunangan dulu.
Makasih banyak, Tante.
Kinta emang gak bisa pindah ke lain hati selain Arka.
Makasih banyak ya, Tante ya.
Calon menantu tante.
Ada yang Mama mau bicarakan sama kamu.
Mama sudah pilih calon istri buat kamu.
Kalau gitu mama tinggal kasih tahu kapan aku harus tunangan dan kapan harus nikah.
Nggak perlu, Ma.
Tahu apa nggak tahu?
Aku juga pasti akan nikah sama dia kan?
Tapi mama harus tanya dulu persetujuan sama papa.
Ya karena Arka pasti mau menikah.
Kalau papa juga setuju.
Oh, tenang aja.
Papa pasti setuju sama pilihannya Mama.
Siapa sih yang nolak menantu pintar, cantik, seperti Kinta?
Kinta adiknya Rey.
Emang kenapa sih?
Berarti kamu tidak menolak kan?
Mama secepatnya menghubungi keluarga kita.
Untuk mengatur rencana perjodohan kalian berdua.
Sayang banget kalau aku nggak bisa ngedapetin tender pertamaku itu, Her.
Peluangnya sangat besar.
Aku kekurangan modal.
Andai saja aku punya uang, Her.
Aku pasti bisa mendapatkan tender itu.
Dan tender itu bisa menjadi pancingan buat proyek-proyek besar lainnya.
Memangnya kamu butuh uang berapa untuk menjalankan bisnismu?
Cukup besar, Her.
Sekitar 5 sampai 60 jutaan.
Buat orang semiskin kita.
Butuh beberapa tahun lagi untuk bisa mendapatkan uang sebanyak itu.
Gak ada orang yang bisa menghentikan impianmu.
Aku akan carikan modal untukmu.
Kamu mau bantu aku?
Tapi dari mana kamu bisa mendapatkan uang sebanyak itu?
Aku punya sawah.
Dan aku akan menjual setengah dari lahan sawahku.
Sawah itu adalah peninggalan orang tuamu.
Aku gak mau nyusahin kamu.
Aku pasrahkan saja.
Ini kesempatan masmu.
Jadi orang sukses.
Soal sawah itu nggak usah dipikirkan lah.
Nyawaku pun aku berikan untuk sahabatku.
Terima kasih, Erik.
Terima kasih banget.
Maafkan aku, Suhari.
Aku belum bisa membalas budimu.
Aku pasti akan menemukan anak-anakmu.
Dan aku akan mengasuh mereka.
Seperti anakku sendiri.
Bapak tadi pesen kopi?
Taruh aja di situ.
Terima kasih ya, Nak.
Ini tehnya, Pak.
Makasih ya, Nak. Enggak.
Ada yang salah?
Kamu gak beda jauh.
Dengan.
Anak saya kan?
Saya cuma jadi ingat almarhum.
Almarhum bapak saya. Dulu dia manggil.
Buat papa. Arka mau dibikinin kopi?
Oh, nggak usah. Thank you, thank you.
Aku nggak terlalu suka sama kopi soalnya.
Pak, aku sekalian ke kamarnya.